Gimana kalau kita bikin coffee shop kamu lebih canggih dan futuristik, Marco?
Saat pelanggan datang, mereka melakukan face recognition.
Terus langsung keluar deh history pesanan mereka apa aja.
Jadi, mereka nggak perlu mikir lama-lama lagi buat pilih-pilih pesanan.
Sabar, sabar. Cuaca di luar emang lagi panas.
Tapi jangan gampang terbakar emosi dong.
Biar pelanggan makin nyaman dan penjualan semakin meningkat.
Kita bisa coba pakai AI untuk profiling selera pelanggan lewat face recognition.
Lagi ada kompetisi Hackathon Bank Indonesia 2019.
Emang sekarang kita perlu lebih berkolaborasi dengan teknologi artificial intelligence atau machine learning.
Seperti face recognition yang tadi kamu bahas untuk meningkatkan layanan pelanggan ke depan.
Promosi kita bisa lebih tepat sasaran karena sesuai preferensi pelanggan.
Mereka juga gak perlu kebingungan saat harus menentukan pilihan.
Batas waktunya cuma sampai 6 Juni 2020.
Nanti aku bisa develop sistem AI-nya supaya otomatis terdata waktu pelanggan melakukan face recognition.
Dia beneran mau gak ya sama aku?
Ini nih, lihat deh, cantik banget ya. Kita mau janjian ketemuan di sini nih.
Loh, kok beda? Apa pakai AI ya?
Optimalisasi artificial intelligence atau machine learning membawa banyak keuntungan bagi bisnis ke depan.
Namun tentunya harus juga diimbangi dengan kemampuan beradaptasi dan juga literasi yang mumpuni agar tidak merugikan di kemudian hari.